Presiden Joko Widodo mengaku jengkel dan kelepasan bicara hingga terlontar pernyataan politikus Sontoloyo.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menilai wajar Jokowi melampiaskan kekesalan.
Sementara Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan mengatakan heran karena Presiden selama ini dikenalnya sebagai orang yang santun.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menilai wajar sebagai manusia Jokowi mengungkapkan kekesalan.
Menurut Surya, publik seharusnya mengapresiasi Jokowi yang sudah mengaku kelepasan melontarkan pernyataan politikus Sontoloyo. Paling tidak lambat.
Sementara Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan mengatakan heran dengan pernyataan Jokowi.
Menurutnya selama ini Jokowi dikenal santun dalam berpolitik dan jarang melontarkan pernyataan keras.
menurut surya publik seharusnya mengapresiasi jokowi yang sudah mengaku kekesalan
Pemimpinnya itu kan sempurna, walaupun juga kita tahu ketua DPR, presiden kan juga manusia gitu.
Oleh karena itu pengamat-pengamat ya berhak berpendapat begitu.
Tapi kita juga bisa memaklumi Pak Jokowi ya.
Memang kadang-kadang kalau kita lihat media, medsos itu kan kita ini mau pemilu legislatif dan pilpres.
Kita ini kan bukan mau perang.
Makanya saya selalu friendly kompetisi.
Damai, ya, santun, tidak menghalalkan segala cara, apalagi bawa agama, suku kan bahaya.